Momen haru terjadi saat petugas kepolisian dan TNI dihampiri seorang bocah perempuan penyandang disabilitas.
Saat mendistribusikan bantuan sosial ke warga desa Mojokembang, Kecamatan Pacet, Mojokerto.
Sakinah Tusifa Asih yang berusia 7 tahun ini mengajak petugas melihat kondisi rumahnya.
Sambil berjalan, bocah perempuan kelas 1 sekolah dasar ini menceritakan ketika ia harus belajar di rumah di tengah pandemi COVID-19.
Ya, kalau besar jadi dokter, terus menyembuhkan nanti masyarakat yang sakit COVID.
Iya, tapi jangan lupa.
Dengan polosnya ia juga menyampaikan ke petugas jika dirinya bercita-cita menjadi seorang dokter.
Sehingga nantinya dapat membantu sesama untuk mengobati warga yang terpapar COVID-19.
Aja ya. Ya. Semoga.
Ini menjadi salah satu penyemangat kami.
Di mana seorang anak kecil yang mempunyai jiwa dan juga semangat.
Untuk bisa membantu sesama dalam rangka untuk bisa menjadi dokter nantinya.
Nah, di sinilah yang menjadikan kami semangat untuk bisa memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat.
Sebanyak 53 kepala keluarga di Desa Mojokembang, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto menerima bantuan sosial.
Kami turun untuk
terima kasih pak
Rumah.
terima kasih pak
Terima.
Tak hanya paket sembako berupa beras,
Petugas juga memberikan vitamin dan obat-obatan penambah imunitas.
Bapak nggih. Nggih, matur.
Sun, kami pamit.
Sutomo Raharjo, Mojokerto, Jawa Timur.